Itu dia Putu Rista ya. Tapi yang perlu digarisbawahi di sini juga selain ia memang berjualan saat kita liputan, ia juga masih bersekolah loh.
Masih sekolah juga.
Sekolah juga, masih terus belajar untuk cita-citanya nanti katanya kan. Jadi guide, jadi dokter, jadi guru katanya.
Hari ini Putu atau Rista libur sehingga kita bisa ajak Rista untuk ngobrol-ngobrol bareng kita semuanya. Kita sapa langsung Rista ya.
Betul, good morning atau guten morgen atau apalagi nih kita harus sapa untuk Rista nih.
Kak Dania dan Kak Prabu.
Ça va bien, merci.
Apa kabar Rista pagi hari ini?
Jadi total kan banyak nih informasi yang beredar ya, ada 17 bahasa asing, ada 23 bahasa asing.
Sendiri menurut Rista mampu menguasai bahasa berapa banyak sih?
23. Wow, bahasa apa saja, Rista? Bahasa apa saja?
Bahasa Inggris, Jerman, Rusia, Romania, Itali.
Karena begitu banyak.
Rista, coba sekarang.
Nah, Rista, coba sekarang Rista perkenalkan diri Rista pakai beberapa bahasa.
Bahasa apa aja nih? Saya minta Rista pakai bahasa.
coba prancis dulu atau tadi prancis kan sudah
Sudah, Jerman deh, Jerman sama Spanyol. Spanyol.
Jerman, Jerman sama Prancis.
Jerman ya, Kak, pertama.
Maine name Ni Putu Rista. Ih wo.
Wurde geboren 9 Oktober 2006 und besagte.
Dop. Oke, satu lagi.
Yang Perancis tadi mana?
Wow, aksennya juga bagus ya.
Iya, jadi betul ya.
Risna ini kan belajarnya otodidak.
Melihat para wisatawan yang datang, gitu ya Rista ya?
Lalu gimana prosesnya? Kan.
Kita juga kadang-kadang untuk belajar bahasa asing dengan melihat saja agak sulit ya, Prap ya.
Bagaimana untuk bisa tahu itu artinya ini?
Dan bisa digunakan untuk
Kalau banyaknya wisatawan datang ke Besakih kan tamu Jerman, tamu Prancis, tamu Spanyol.
Tamu dari mana lagi tuh, Thailand gitu ya.
Ada bahasa asing apa nih yang Rista pingin belajar karena sekarang belum bisa dikuasai oleh Rista?
Ada tidak kira-kira?
Saya mau belajar bahasa India.
Karena belum pernah ada ya.
Belum ada, tapi nggak banyak.
Coba Rista, kalau tadi kan bahasa Jerman, bahasa Perancis ya.
Tadi kan kamu juga bilang bisa bahasa Rumania segala kan ya.
Bahasa Rumania, bahasa Denmark.
Itu kan untuk jualan postcard.
Wah, mesti harus ada postcard nih katanya.
Itu apa artinya?
Mau beliin saya satu gambar?
Bahasa Denmark juga.
Jadi Rista itu awalnya belajar bahasa asing itu tujuannya apa sih? Untuk jualan postcard ya?
Atau memang Ristanya pengen aja belajar bahasa asing?
Untuk kan saya itu belajar bahasa asing untuk jualan, juga untuk komunikasi sedikit-sedikit sama tamunya.
Jadi hasilnya lebih laku sebelum belajar bahasa asing atau sekarang meningkat nih penjualannya setelah bahasa asingnya banyak?
Kalau ada tamunya, kalau saya belum bisa bahasanya, saya tanya ke tamunya.
Oke, penjualannya gimana? Postcardnya jadi laku banyak?
Kalau mungkin kalau setiap hari 4, 3 jualannya.
Oh, lakunya 4 atau 3 postcard ya.
Kalau Rista ini jualan postcard itu memang apa namanya mau bantu orang tua atau bagaimana, Rista?
Oh, sayanya ikut jualan karena kesepian di rumah.
Kesepian, maksudnya gimana kesepian? Kok bisa kesepian di rumah?
Kan ibu saya jualan, ayah juga jadi tour guide, jadinya saya nggak ada ajak di rumah, terus ikut sama ibu.
Bagi waktunya gimana dong belajar, ikut berdagang sambil juga belajar bahasa asing?
Oh, paginya kan saya ke sekolah dari jam 7 sampai jam 12.
Sudah pulang dari sekolah, terus langsung saya jualan ke Pura Besakih.
Nanti jam 5 sudah pulang, langsung belajar di rumah.
Ngerjain PR semuanya ya.
Oke. Terakhir nih, Rista. Rista, kalau udah besar mau jadi apa?
Mau jadi guide, dokter, sama guru.
Belajar di luar negeri juga gak? Kalau mau ke negara mana?
Nah, iya itu dia.
Kalau mau ke negara Prancis.
Ke Perancis. Oh, sama dong. Saya juga sangat suka dengan Perancis.
Semoga ya bisa tercapai impiannya. Ke
Atau ke Jerman.
Bagus memang pendidikan di sana ya, apalagi mau jadi guru kan katanya.
Coba Rista sekarang say hi sama pemirsa Good Morning di Indonesia. Terima kasih sudah menyaksikan Good Morning gitu.
Dengan salah satu bahasa yang Rista kuasai.
Om. Danke schön, auf Wiedersehen. Merci beaucoup, à bientôt.
Oke, merci beaucoup Rista. Terima kasih sudah hadir di Good Morning ya.
Sukses belajarnya, jadi anak pintar.
Harus seperti itu ya, karena sudah punya modalnya nih. Dengan semangatnya sih saya yakin akan mudah lebih berhasil lagi ya.
Bahasa loh dan belajarnya itu dari melihat percakapan sehari-hari gitu.